Presiden Joko Widodo untuk kesekian kalinya meminta relawannya untuk tidak terburu-buru mendukung calon presiden tertentu.
Hal itu disampaikan Presiden Jokowi dalam temu relawan Pro Jokowi atau Projo pada Sabtu siang.
Dalam pidatonya, Jokowi mengulang kembali pernyataannya agar relawan tidak buru-buru atau ojo ke susu menentukan capres.
Presiden meminta relawan menunggu hingga waktu yang tepat.
Jokowi meminta relawan agar tidak memaksanya menyebut sosok capres pilihannya.
Jadi siapa yang mau kita pilih?
Sudah saya sampaikan, ojo grusa-grusu.
Yang kedua saya sampaikan, ojo kesusu.
Yang ketiga saya sampaikan, jangan tergesa-gesa.
Jangan mendesak-desak untuk hari ini saya ngomong siapa.
Karena juga orangnya nggak ada di sini.